Pemerintah memutuskan untuk memperpanjang masa tanggap darurat.
Akibat musibah bencana gempa dan tsunami di Provinsi Sulawesi Tengah.
Sebelumnya masa tanggap darurat bencana ini akan selesai pada tanggal 11 Oktober lalu.
Namun keputusan baru tersebut disampaikan Gubernur Sulawesi Tengah Longki Djanggola pada Kamis siang.
Gubernur Sulawesi Tengah Longki Djanggola menyatakan,
Masa tanggap darurat di Sulawesi Tengah diperpanjang hingga 14 hari ke depan dari tanggal 13 Oktober hingga 26 Oktober 2018.
Perpanjangan masa tanggap darurat ini akan diprioritaskan untuk penanganan kebutuhan pengungsi, termasuk rencana relokasi.
Sedangkan untuk pencarian penyelamatan dan evakuasi korban hanya akan diperpanjang hingga Jumat 12 Oktober 2018.
Hasil rapat tadi telah memutuskan bahwa tanggap darurat diperpanjang 2 minggu.
Terhitung tanggal 13 Oktober sampai dengan tanggal
Perpanjangan ini disebabkan karena masih banyak pekerjaan-pekerjaan kedaruratan.
Ya memang perlu ya ditangani lagi untuk memerlukan waktu yang cukup agar bisa terselesaikan.
Sementara itu, pemerintah Kota Palu merespon keluhan korban bencana gempa dan tsunami.
Yang mengaku belum mendapat bantuan logistik pada masa tanggap darurat.
Wali Kota Palu Hidayat mengklarifikasi hal tersebut.
Menurutnya ada indikasi pihak tertentu yang dengan sengaja menyalurkan bantuan logistik.
Tanpa berkoordinasi dengan posko bantuan yang sudah ditetapkan pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah.
Dayat berharap lalu lalang bantuan yang masuk setiap hari diawasi dengan ketat.
Pemerintah Kota Palu juga mengaku jumlah bantuan yang diterima sangat kurang.
Sehingga belum bisa mengakomodasi kebutuhan hidup para penyintas.
Mulai hari pertama sampai hari kami cek itu, masyarakat melaporkan belum ada bantuan daripada pemerintah.
Kami yang disebut pemerintah Kota Palu tidak ada bantuannya.
Padahal bantuan itu bertubi-tubi turun. Saya tidak tahu persis ke mana bantuan itu.
Nah, ini yang kami sampaikan kepada seluruh masyarakat, khususnya Kota Palu.
Betul-betul kami terima di sini hanya kalau bilang 80 trek, kami terima hanya 2 trek barangkali.
Bahkan ada cuma satu track. Itu yang kami ingin klarifikasi. Demikian ini.
Sampai dengan Kamis siang, jumlah korban meninggal dunia akibat musibah gempa dan tsunami.
Di Sulawesi Tengah mencapai 2.073 orang.
Sementara itu 680 orang masih dilaporkan hilang oleh anggota keluarga.
Kemudian jumlah rumah yang mengalami kerusakan parah mencapai 67.310 unit.
Data-data ini masih akan terus berkembang seiring perpanjangan masa tanggap darurat.